Kementerian Koordinator Perekonomian mencatat realisasi anggaran program Kartu Prakerja mencapai 17,84 triliun rupiah.
Sementara itu jumlah peserta mencapai 4,9 juta orang.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan realisasi anggaran prakerja 2022 ini mencapai 99,12% dari pagu anggaran 18 triliun rupiah.
Tahun ini anggaran Kartu Prakerja akan dilanjutkan dengan anggaran yang turun menjadi 2,67 triliun rupiah.
Namun anggaran akan ditambah 1,7 triliun rupiah seiring dengan bertambahnya target peserta dari 595 ribu orang menjadi 1 juta orang.
Nah, program Kartu Prakerja ini dilanjutkan di tahun 2023 dengan skema normal.
Sekali lagi, skemanya bukan semi bansos lagi, tetapi skema normal.
Yang diatur dalam Perpres 113 tahun 2022 dan pelaksanaannya oleh Permenko Ekon.
Total anggaran di tahap awal adalah 2,67 triliun.
Jadi skemanya berubah drastis.
Anggarannya turun dari 18 triliun menjadi 2,67 triliun.
Dan targetnya untuk 595.000.
Dan di tahun
Ini diputuskan sebetulnya jumlah pesertanya adalah 1 juta orang.
Sehingga totalnya kita membutuhkan tambahan anggaran sebesar 1,7 triliun di tahun ini.
Karena 2,67 itu untuk 595.000 dan untuk itu perlu ditambahkan 450.000 orang.